Di situ juga, cuy. Kasihan tukang ojeknya, nggak bisa naruh motor. Terus gue naruh.
Bur, yang hijau.
Ya. Ya, Mai. Baru juga satu. Itu juga nggak jadi. Iya, ntar dikabarin lagi.
Waduh, kompak. Tisna, Amin. Pok, saya makannya pakai telur.
Saya juga makannya pakai telur. Terus minumnya teh tawar. Saya juga minumnya teh tawar.
Mentang-mentang sekampung, pesennya samaan. Bisa meren.
Bur. Cang ijo.
Beli bubur kacang hijau gua dong. Dari tadi nggak ada yang beli nih. Waduh, gue udah kenyang, Bang.
Ojek, Mbak? Iya bang, tapi saya beli bubur dulu ya bang.
Buburnya nggak pakai ketan ya, Bang ya? Iya.
Kang, nanti sore saya mau pergi sama Neng Ineke.
Mau nyari bunga sama potnya. Wah, hebat Kang Amin. Pur jadi ketinggalan jauh.
Bisa meren. Tapi saya bingung, Kang. Nyari pot sama bunganya yang murah di mana ya?
Eh, gampang. Ada noh di Cikini.
Gak ada orangnya, Mas.
Baru aja kemarin pergi, pulang kampung.
Oh, makasih, Bang.
Ya lihat, tapi jangan di situ dong cuy. Itu pangkalan aku.
Jangan di situ juga, cuy. Kasihan tukang ojeknya, nggak bisa naruh motor.
Terus gue naruh gerobak di mana?
Dikali aja cuy, masih kosong.
Gue juga bercanda, keles.
Kesel itu kalau bercanda sama atlet sumo yang dagang bubur kacang ijo.
Pok, makasih ya. Saya sama Kang Amin mau ngojek lagi.
Kasih ya, Tis.
Oh, nasi uduknya atuh ya, Pok.
Bungkus. Ya, bentar ya.
Pok, buatin kopi.
Baru aja pergi.
Eh, Pok, kopinya nggak jadi.
Ini, Pok. Kasih ya, Pok.
Kang Amin aja yang ngejar.
Soalnya kata bapak saya tak akan lari gunung dikejar.
Nanyanya jangan sama saya atuh.
Nanyanya sama bapak saya aja di kampung.

letakkan seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh di deskripsi
Bang, buburnya dua ya.
Dibungkus, nggak usah pakai tan hitam.